Berbagai persiapan cabang olahraga menjelang pesta olahraga tingkat Asia Asian Games 2018 terus dilakukan.
Kali ini persiapan juga dilakukan oleh cabang olahraga judo.
Dengan menggelar kejuaraan judo senior tingkat nasional pada 2017 di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Delapan atlet nasional yang terpilih untuk mengikuti Asian Games ikut serta dalam kejuaraan ini.
Pengurus Besar Persatuan Judo Seluruh Indonesia atau PBPJSI.
Terus melakukan persiapan bagi atlet yang akan mengikuti kejuaraan Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Salah satunya dengan menggelar kejuaraan nasional judo senior 2017 di Gor Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Sabtu pagi 16 Desember.
Dibuka langsung oleh Ketua Umum PB PJSI yang juga Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Mulyono.
Kejuaraan ini diharapkan dapat melatih fisik dan mental para atlet agar dapat bersaing dalam kompetisi bergengsi di Asia tersebut.
Bukan hanya itu, menurut Mulyono ajang ini juga bertujuan menjaring atlet judo muda.
Dan andal untuk berlaga di SEA Games 2019 di Filipina.
Serta mengumpulkan poin bagi atlet agar dapat ikut serta dalam PON 2020 di Papua.
Kejuaraan yang digelar ini adalah program dari PBPCSI yang diselenggarakan setiap tahun ya. Ya, setiap tahun. Setiap tahun kita selenggarakan Kejurnas. Harapan kita adalah kita yang pertama, ke depan kita akan menghadapi event-event besar ya. Ada Asian Games, kemudian ada SEA Games, kemudian ada PON dan sebagainya yang harus kita
Sedikitnya 200 atlet judo dari semua provinsi ikut serta dalam kejuaraan yang akan berlangsung hingga 18 Desember nanti.
Dan akan dijadikan agenda rutin pengurus olahraga judo setiap tahun.
Gunawan Sugro, Jakarta.